Inilah aksi berbagi makanan buka puasa.
Yang dilakukan oleh sejumlah karyawan swasta.
Di kawasan Jalan MT Haryono, Kota Semarang.
Pembagian nasi kotak ini dilakukan dengan menerapkan physical distancing.
Satu sama lain berjarak minimal 1 hingga 1,5 meter.
Tak terkecuali tukang ojek pangkalan dan tukang ojek online.
Yang diminta mengambil nasi kotak dengan tetap berada di atas sepeda motornya.
Mereka yang diberi bantuan adalah warga yang kurang mampu.
Dan yang terkena dampak pandemi corona.
Seperti penyapu jalan, tukang becak, tukang ojek pangkalan,
Tukang ojek online, sopir taksi, dan pemulung.
Aksi sosial berbagi makanan buka puasa ini.
Akan rutin digelar selama dua kali seminggu.
Aksi pertama sengaja dilakukan di hari pertama Ramadan.
Dengan tujuan mengajak kelompok atau komunitas lain.
Untuk menggelar aksi yang sama.
Bagian-bagian yang terkena langsung dari dampak.
Antara lain adalah ada ojol, sopir taksi, sopir angkot, sopir becak.
Petugas kebersihan, dan masyarakat yang
Bukan dari bantuan ini.
Penerapan standar protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Dengan physical distancing dalam pembagian nasi kotak buka puasa ini.
Bukannya tanpa alasan.
Ini dilakukan karena Kota Semarang masuk dalam zona merah penyebaran COVID-19.
Damar Sinuko, Semarang.